Baik, bergabung bersama kami ada Fahru Rozi Darmawan, pengamat pariwisata Universitas Pancasila.
Mas Fahrurrozi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Oke, kalau kita lihat dana segar angkanya besar sekali, 72 miliar rupiah untuk influencer nih.
Untuk mendorong pariwisata di Indonesia yang katanya terdampak dengan COVID-19, Mas Fahrurrozi.
Melihat ini urgensinya sepenting apa sih?
Iya, jadi sebenarnya dari kemarin ya beritanya saya pikir cukup kaget juga sih 72 miliar.
Sebenarnya saya juga kurang tahu juga ke mana saja nantinya ya, ke 72 miliar ini.
Tapi saya pikir 72 miliar cukup besar juga untuk mengalokasikan ke influencer ya.
Jadi mungkin kita sedikit menunggu aja kira-kira siapa nih yang akan digunakan jasanya dan ke mana saja 72 miliar ini.
Nah, kalau kita compare misalnya 72 miliar rupiah kepada influencer.
Katakanlah satu influencer dapat misalnya 500 juta.
Nah, ini kan nggak bisa di convert kepada tingkat pariwisata atau tingkat ekonomi di salah satu wilayah pariwisata begitu?
Jadi sebenarnya menariknya begini, Mbak Puspa.
Jadi sebenarnya kan pada saatnya kita ini udah krisis global ya, krisis pariwisata global.
Karena sebenarnya kita harus mempertanyakan dulu sebenarnya tujuan dari pemerintah ini untuk apa?
Pertama, pesan yang mau disampaikan kepada dunia melalui influencer itu apa?
Terus kita juga harus memperhatikan bagaimana nanti pemerintah mengaudit kira-kira dampaknya terhadap pariwisata, terhadap perekonomian di Indonesia seperti apa.
Nah, saya pikir sebenarnya bukan masalah 500 juta atau berapa.
Tapi yang penting 72 miliar.
Ini sebenarnya tepat sasaran gitu.
Karena memang begini, ketika terjadi krisis global, ini kan pariwisata, wisatawannya cancel semua nih.
Artinya apakah mungkin influencer ini bisa membalikan keinginan dari wisatawan yang tadinya tidak ingin berpergian, itu jadi ingin berpergian.
Karena memang ini udah skala global.
Penurunan ini nggak terjadi hanya di Indonesia.
Tapi di
Jepang, Korea, semuanya terkena dampak gitu.
Oke, kalau kita berkaca dengan negeri-negeri di luar lah yang juga ikut berdampak dengan COVID-19, mungkin pernah Mas Fahrurrozi dengarkah ada juga bantuan dari influencer untuk mendorong ekonomi pariwisata di daerah tersebut?
Saya sejauh ini.
Belum pernah mendengar.
Karena begini, salah satu cara atau dalam menghadapi krisis pariwisata adalah sebenarnya menargetkan pasar yang terpapar informasi yang lebih baik.
Contohnya begini, ketika terjadi krisis pariwisata, contoh di mana ya, di negara-negara yang terkena krisis ya, itu mereka memfokuskan kepada domestik dulu wisatawan.
Artinya sebenarnya domestik kan lebih well informed.
Mengenai kondisi pariwisata yang ada di negaranya.
Jadi itu lebih cocok digunakan.
Artinya saya tidak pernah mendengar gitu ya.
Ada misalnya ketika ada kasus krisis di satu negara, ada influencer, ayo kita datang ke sini gitu.
Itu belum pernah.
Belum pernah ada.
Mungkin belum, saya belum pernah mendengar gitu.
Tapi selain dana segar 72 miliar untuk influencer ini.
Ada juga kebijakan untuk menurunkan tiket pesawat di domestik.
Mas Fahrurrozi melihat keputusan ini cukup optimis kah?
Bisa mendongkrak penerbangan ke wilayah wilayah domestik di Indonesia?
Justru saya sebenarnya lebih senang dengan kebijakan yang memberikan insentif terhadap airlines ya.
Karena begini, cancel yang terjadi di dunia pariwisata itu tidak hanya terjadi di luar negeri.
Tapi di Indonesia juga pasti wisatawan di Indonesia itu menunggu dan meng-cancel perjalanan ke luar negeri.
Akhirnya ketika pemerintah bisa menangkap ini sebagai peluang, diharapkan wisatawan-wisatawan yang tadinya ingin berpergian ke luar negeri bisa memindahkan uangnya ke dalam negeri.
Dan saya sepakat ada beberapa daerah, 10 daerah yang akan diberikan insentif untuk airlines.
Saya pikir jangan hanya airlines-nya juga, tapi bisa ke hotel.
Bisa ke atraksi wisatanya, masuk-masuk objek wisata itu bisa dikasih diskon juga.
Nah, itu sebenarnya kan bisa menstimulasi masyarakat nanti yang terdampak kena dampak ekonomi pariwisatanya itu bisa lebih bergairah lagi di daerah-daerah yang sekarang mengharapkan wisatawan mancanegara.
Tapi wisatawan mancanegaranya kosong gitu.
Oke, nah untuk menarik wisatawan ini kan pemerintah sebetulnya mengucurkan dana.
Total 443,39 miliar rupiah.
Kalau melihat dana yang sebelumnya di tahun 2019 ini kan naik ya angkanya.
Cukup cukup apa namanya berpengaruhkah Mas Fahrurrozi atau seperti apa?
Baiknya pemerintah menjaga, mengucurkan dana untuk pariwisata yang sebetulnya juga ini jadi masalah global, bukan hanya Indonesia?
Iya, jadi begini Mbak, kita berkaca kepada kasus-kasus yang lama ya seperti.
Tsunami waktu 2004, terus SARS, terus waktu 2009 ekonomi bubble Amerika, seluruh perjalanan global itu menurun.
Artinya kalau kita melihat hari ini virus yang corona yang terjadi, itu ada kemungkinan bakal satu tahun ini akan lesu industri pariwisata.
Satu tahun ke depan ya?
Satu tahun ke depan, saya memprediksi ini satu tahun ke depan ini kemungkinan industri
Akan lesu, apalagi ada baru kabar terancam Olimpiade itu bakal gagal karena itu mungkin dipindah ke lain waktu.
Artinya memang kita tidak bisa mengharapkan besar ya untuk tahun ini.
Tapi kita bisa memanfaatkan momentum tahun ini untuk memperbaiki kinerja pariwisata kita gitu, memperbaiki destinasi pariwisata.
Terus kita bisa.
Memasarkan Indonesia ya, memasarkan Indonesia di tahun ini dengan maksimal gitu untuk kita bersiap untuk 2024.
Baik, Mas Fahrurrozi Darmawan, pengamat pariwisata dari Universitas Pancasila, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih, Mbak Puspa.